Seorang penumpang melahirkan seorang bayi di kapal.
Dan persalinan ini berlangsung saat perjalanan mudik dari Sampit, Kalimantan Barat menuju Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya, Jawa Timur.
Ya, dan bayi ini lahir dengan selamat berkat bantuan penumpang kapal.
Sang bayi pun mendapat hadiah nama dari kapten kapal.
Maria Elevina tak akan melupakan pengalaman mudik tahun ini.
Perempuan 21 tahun ini melahirkan seorang bayi perempuan saat mudik dari Sampit, Kalimantan Barat.
Menuju Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya, Jawa Timur.
Maria melahirkan bayi di kapal Kirana saat berada di perairan Bawean, Gresik pada Senin subuh.
Dengan bantuan penumpang dan tenaga kesehatan di kapal, bayi perempuan tersebut lahir dengan selamat.
Sebagai hadiah, kapten kapal memberi nama sang bayi Chandra Kirana sesuai nama kapal.
Bu, gimana Bu rasanya anaknya lahir di kapal, Bu?
Seneng, Bu, ya.
Kasih nama siapa, Bu?
Sesuai nama kapal.
Sesuai dengan nama kapalnya.
Siapa yang kasih nama, Bu?
Orang kapal tadi?
Orang kapalnya.
Orang kapalnya ya.
Terus lahirannya yang nolong siapa, Bu?
Banyak. Banyak orang.
Saat ini kondisi bayi dan ibunya sehat dan selamat dan segera kita periksakan ke rumah sakit PHC.
Untuk kondisi pasca melahirkan.
Memang mengusulkan untuk kadang ada penumpang yang berada di atas kapal itu bila dia tidak keberatan juga menggunakan nama itu, apabila tidak ya juga boleh menggunakan.
Kita hanya mengusulkan saja.
Dan dari kita biasanya untuk yang pelanggan yang lahir di atas kapal kita ada perlakuan khusus.
Apa Pak nantinya?
Perlakuan khusus untuk bayi yang bersangkutan apabila ada penyeberangan.
Semua untuk kapalnya dia? Untuk kapal.
Kapal DLU.
Tak hanya mendapat nama, sang bayi juga mendapat fasilitas gratis menumpang kapal milik PT Dharma Lautan Utama, perusahaan kapal Kirana seumur hidup.
Usai merapat di Pelabuhan Tanjung Perak, Maria dan bayi langsung dibawa ke rumah sakit PHC untuk mendapatkan perawatan.